Kasus pembunuhan Cik Tuti Iin Puspita.
Dibawa ke Jakarta melalui Bandara Muara Bungo, Jambi.
Kapolres Metro Jakarta Selatan mengatakan.
Pada Kamis ini akan dilakukan pemeriksaan secara mendalam.
Terhadap kedua tersangka dan pembuatan berita acara.
Sementara prarekonstruksi akan dilakukan pada Jumat pagi.
Dan sejauh ini alat bukti dianggap sudah cukup.
Namun ada sejumlah saksi lagi yang akan diperiksa.
Salah satunya adalah orang yang memberikan uang tip kepada korban.
Saat ini pelaku ya sudah naik pesawat.
Dan mungkin sekarang sudah perjalanan menuju ke Jakarta.
Tentunya dengan pengawalan dari unit baik yang Polda maupun Polres.
Akan mengawal sampai nyampe di Polres ini.
Jadi diperkirakan mungkin harus tidak lama lagi sudah mendarat.
Dan akan segera dibawa ke Polres untuk dilakukan proses lebih lanjut.
Kita akan lakukan pemeriksaan lebih mendalam.
Untuk membuat terang kasus ini.
Kita tadi sudah koordinasikan karena memang datanya sudah terlalu siang.
Kita putuskan besok.
Jasad Cituti Iin Puspita pertama kali ditemukan oleh seorang asisten rumah tangga.
Yang bekerja di rumah kos di wilayah Mampang, Prapatan 8 pada Selasa sore.
Setelah mencium bau busuk di dalam kamar korban,
Ia dan petugas keamanan kos langsung membuka paksa kamar yang terkunci.
Beralih ke informasi mancanegara, pencarian korban kebakaran hutan California.
Masih terus dilakukan.
Otoritas tempat menggunakan anjing pelacak untuk mencari kemungkinan jasad.
Yang tertimbun di bawah reruntuhan bangunan.
Sebanyak 870 orang dinyatakan hilang setelah kebakaran menghanguskan kota Paradise.
Yang berada di utara Sacramento.
Hujan yang turun membantu pemadaman api yang masih tersisa.
Namun menghalangi upaya pencarian korban.
Hingga saat ini kebakaran California.
Yang paling mematikan ini sudah memakan korban jiwa sebanyak 81 orang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Hairunisa akan kami lanjutkan.